Para wilayah yang ada di sana.
Akan diluluh lantakan oleh.
Kita harus ke sana.
Untuk mencari ibundaku.
Terjadi keributan di luar sana.
Seperti suara Dinda Subanglarang.
Dan juga Rara Santang.
Dinda sebaiknya tunggu di sini.
Tapi kami menolak dan berusaha untuk kabur, Raden.
Sialnya, kami malah tertangkap, Raden.
Argadana sengaja menjebak Prabu Siliwangi, Raden.
Untuk bisa dihabisi di sana, Raden.
Aku ikut bertarung di sana, Paman.
Aku bersama Raden Kian Santang dan lainnya.
Sama-sama menghadapi Paman Argadana.
Tapi apa, Raden?
Aku tidak mungkin pergi, Paman.
Aku terperangkap di sini, Paman.
Kalau gitu mah paman bantu.
Gimana kalau kita bantu pakai ilmu ngeceling aja?
Penjara ini sudah dilindungi oleh kekuatan Paman Argadana.

Kerajaan besar, kerajaan yang sangat megah. Kerajaan besar Japura, keponakanku.
Kita harus kembali ke kerajaan Galuh untuk mencari ibundaku, Wak.
Apa? Mencari ibundamu.
Aku sangat cemas dengan keadaannya.
Jika saja Paman Argadana berani menyerang kerajaan Galuh.
Dia sangat kejam.
Pasti para wilayah yang ada di sana akan diluluh lantakan oleh.
Sudahlah, Wah. Kita harus ke sana untuk mencari bundaku.
Tidak mungkin, Raden.
Kalaupun kita menemukan ibundamu.
Dia pasti tidak akan mau berpisah.
Terhadap Rai Prabu Siliwangi.
Dia pasti akan terus menunggu.
Sampai ayahandamu datang kembali keponakanku.
Sudahlah, Wah. Aku tidak peduli.
Jika Uwa tidak mau ikut denganku.
Aku mampu menyarinya sendiri.
Raden Said, tunggu keponakanku.
Baiklah, kita akan kembali ke kerajaan Galuh sekarang.
Tapi Raden, setelah kita berhasil menemukan ibundamu.
Kita bujuk dia agar dia mau tinggal di istana besarku.
Kerajaan uang, kerajaan besar.

Aku
Kanda, tolong aku, Kanda.
danda danda tolong aku danda